Di sela-sela kunjungan kenegaranya di Korea Selatan Selasa pagi,
Presiden Joko Widodo menyampaikan selamat atas hasil.
Munaslup atau Musyawarah Nasional Luar Biasa Partai Golkar.
Di Bali yang memilih Setia Novanto sebagai Ketua Umum Golkar yang baru.
Iya, terpilihnya Setya Novanto juga ditanggapi oleh
Mantan Dewan Pertimbangan Partai Golkar Luhut Binsar Panjaitan.
Menurut Luhut, Golkar merupakan partai yang berpengalaman.
Salah satunya berhasil memilih ketua umum yang baru.
Tanpa insiden perselisihan pendapat.
Sementara Akbar Tanjung sebagai Ketua Dewan Pertimbangan Golkar.
Akbar berharap Novanto bisa merangkul semua kader.
Mulai dari elit sampai akar rumput.
Sekali lagi, siapa pun yang terpilih itu adalah.
Sudah merupakan pilihan dari yang memiliki hak suara.
Baik di DPP, DPD maupun di ormas-ormasnya.
Semuanya kita hormati pilihan-pilihan yang sudah mereka.
Ya, saya kira udah bagus.
Golkar menunjukkan sebagai partai yang matang.
Dengan mampu melakukan pemilihan dengan baik.
Tanpa ada ribut-ribut.
Untuk betul-betul mau turun ke bawah.
Bertemu dengan kader partai di akar rumput.
Dan itulah yang juga akan menjadi dasar.
Makassar menjadi modal untuk bisa membangkitkan kembali.